Terima kasih Anda masih bersama kami dan masih terkait dengan sidang lanjutan Brigadir Yosua.
Tapi kami punya informasi terlebih dahulu untuk Anda.
Di mana dalam sidang lanjutan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Senin pagi.
Terungkap fakta adanya grup obrolan dalam aplikasi WhatsApp dengan nama Duren 3.
Grup percakapan ini dibuat oleh terdakwa Ricky Rizal.
4 hari setelah penembakan Brigadir Yosua Huta Barat.
Yakni pada 11 Juli 2020.
Grup WhatsApp ini terbongkar dari keterangan ahli digital forensik Bareskrim Polri, Adistia.
Ahli hadir bersama empat ahli lainnya di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Untuk memberi keterangan bagi lima terdakwa kasus dugaan pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Dalam keterangannya, Adi Setia mengatakan nama kelima terdakwa ada dalam grup obrolan yang dibuat pada 11 Juni itu.
Namun kontak atas nama Richard Eliezer terpantau hanya sebentar bergabung dalam grup obrolan itu.
richard bergabung pada sebuah percakapan yang berbeda
Subuh lalu dikeluarkan oleh admin grup pada jam 8 malam pada tanggal yang sama.
Namun sayangnya, ahli tidak dapat menemukan riwayat percakapan dalam grup tersebut. Ahli juga tidak dapat menemukan riwayat penghapusan percakapan. Dimulai WhatsApp dengan nama grup Duren 3. Juni. Duren 3. Ya, di dalamnya ada beberapa kontak tersimpan di dalam grup tersebut.
Di antaranya ada kontak WhatsApp dengan nama Irjen Ferdy Sambo, kemudian.
Ada kontak WhatsApp dengan nama Putri Candrawati dan seterusnya.
Oh, berarti di dalam grup itu ada terdakwa ini, lima orang ini ada ya?
Ada nggak percakapan yang terjadi dalam grup?
Percakapannya di sini sudah tidak ada, Pak.
Terdeteksi nggak kapan pembuatan grup itu?
Grup ini dibuat pada tanggal 11 bulan 7.
Oleh akun WhatsApp.
Itu penghapusan apa pembuatan?
Berarti setelah kejadian.
Di sini dibuat oleh akun WhatsApp dengan nama Ricky Wibowo.
Waktunya hanya singkat, Pak, akun WhatsApp atas nama Richard.
Masuk ke dalam grup tersebut tidak lebih dari satu hari.